Hujan mengguyur Jakarta sepanjang sore ini, Jakarta waspada banjir. Dan untuk mengetahui kondisi di pintu air Manggarai, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ivan Rel Eltrisna Sumerah di pintu Manggarai, Jakarta.
Ivanrel, selamat sore. Bagaimana saat ini kondisi di pintu air Manggarai sendiri? Karena diprediksi pada pukul 18 air kiriman dari Bogor ini akan datang.
Betul sekali Ratu, memang sesuai prediksi pukul 18 sampai 19 waktu Indonesia Barat air kiriman dari Bogor akan turun dan melanda daerah Jakarta yang akhirnya menyebabkan banjir.
Untuk pantauan terakhir di sini di pintu air Manggarai untuk tingkat level debit air sudah mencapai 830 yang berarti di level siaga 3.
Dan dari pagi tadi alat-alat berat sudah diturunkan untuk membersihkan berbagai.
Sampah yang merupakan kiriman dari Bogor.
Dan Ratu, untuk saat ini saya sudah bersama dengan Dirjen Sumber Daya Air, Imam Santoso, untuk mengetahui lebih detail lagi bagaimana untuk kepantauan waspada banjir Jakarta pada kali ini.
Pak Imam yang sudah datang di sini dari pukul 1 siang tadi duluan daripada Pak Anies ya Pak.
Pak, untuk antisipasi dari Kementerian PUPR bekerja sama dengan Pemda DKI apa saja, Pak?
Jadi kami melakukan koordinasi dengan Pemprov DKI bahwa seperti ini.
Di pintu air Manggarai ini kita bersama-sama membersihkan sampah di sini.
Kita buang, kemudian pada titik-titik tertentu di mana nantinya kalau muka air sungai ini naik, Ciliwung ini naik, akan terjadi titik-titik banjir di beberapa lokasi.
Nah, kita sudah mengirim perahu karet, kemudian pompa mobile, pompa mobil di mobil, kemudian juga bahan banjiran seperti bronjong, karung-karung plastik, juga alat-alat berat kita siapkan.
Jadi kalau titik tersebut kemudian terjadi low.
Banjir atau genangan-genangan banjir, kita bisa langsung mengirim pompa air ke sana, ke lokasi tersebut.
Titik-titik tertentu yang paling sensitif untuk yang tadi sudah disiapkan beberapa unit persiapan tadi di mana aja?
Jadi seperti di Bukit Duri, terus kita kirim dua pompa, mobil pompa ke sana, pompa mobile.
Kemudian di Cililitan juga sudah kita kirim ke sana.
Di Gang Arus kita kirim juga pompa di sana.
Jadi saya kira masyarakat tidak perlu khawatir bahwa dengan adanya kenaikan dari muka air yang ada di Sungai Ciliwung ini.
Karena kita sudah melakukan normalisasi Sungai Ciliwung.
Kemudian pintu air di Manggarai sudah kita tambah debitnya.
Tadinya dari kemampuannya 350 meter kubik per detik, sudah kita pertambah satu lagi pintu air.
Sekarang kemampuan jadi 500 meter kubik per detik.
Itu lebih dari cukup.
Hanya kemudian pada titik-titik tertentu di mana di Sungai Ciliwung ini.
Belum ada tanggul pengaman banjirnya, itu mungkin akan terjadi luapan air ke sana.
Itu yang kita antisipasi dengan mengirim tadi pompa air dan perahu karet.
Jadi yang diantisipasi bukan cuma sekedar kiriman yang dari Bogor tadi,
Tapi luapan dari daerah masing-masing yang memang tunggulnya belum jadi begitu, Pak.
Oke, Pak, kira-kira untuk antisipasi yang di Rute Manggarai sini dari tadi pagi sudah dibersihkan.
jadi yang diantisipasi bukan sekedar kiriman yang dari bogor tadi tapi luapan dari daerah masing masing yang memang tunggulnya belum jadi begitu pak
Sampah yang menghambat di sungai di pintu air Manggarai ini.
Kalau tidak dibersihkan, akan terjadi yang namanya backwater atau air akan mengalir ke arah hulu.
Sehingga akan terjadi genangan-genangan di samping Sungai Ciliwung yang belum ada tanggulnya.
Kami dari Kementerian PUPR ini sebenarnya kan sudah membuat pengamanan banjir di Sungai Ciliwung ini.
Dari total panjang 19,5 km dari tol Simatupang sampai dengan pintu air Manggarai ini.
Sudah kita buat 60.
Kalau nanti lahannya sudah dibebaskan oleh teman-teman DKI, kita akan membuat tanggul-tanggul banjir di situ.
Mengingat kejadian beberapa waktu lalu luapan air sampai ke Bundaran HI, ada kemungkinan, Pak?
Kami berharap itu tidak terjadi.
Kemarin itu waktu di Bundaran HI itu memang ada tanggulnya belum kita tinggikan.
Dan itu terjadi di Latuharhary, di Banjir Kanal Barat.
Kita sudah melakukan walkthrough.
Pemeriksaan seluruh tanggul di Banjir Kanal Barat.
Bahwa di sana titik-titik kritis sudah kita antisipasi.
Dan kita harap tidak terjadi seperti itu lagi.
Oke, ada mungkin kemungkinan akan terjadi erupsi, Pak?
Mungkin akan terjadi erupsi dari sini? Erupsi.
erupsi nggak ada
Nggak ada. Jadi Kebon Jeruk, di daerah Kebon Jeruk.
Jadi maksud saya kalau terjadi genangan ya.
Cekungan, di situ ada cekungan.
Kemudian banjir, iya.
Kita pompa itu.
Kalau titik tanahnya lebih rendah dari muka sungainya.
Akan terjadi genangan di situ.
Itu yang kita pompa airnya ke sungai.
Yang memang sudah sesuai prediksi adalah untuk level hujan.
Musim hujan yang terjadi di Jakarta lebih singkat waktunya.
Dari bulan Oktober sampai bulan Maret.
Begitu sekitar 4 bulan.
Tapi pada kenyataannya intensitasnya menjadi lebih tinggi.
Nah, sebelum intensitas yang paling tinggi.
Akhir-akhir pekan ini persiapan-persiapan antisipasi sebelumnya.
Apa sih Pak yang dari Kementerian PUPR sudah lakukan?
Jadi gini, menurut BMKG akan terjadi banjir pada bulan November sampai dengan bulan Maret.
Di mana waktunya lebih pendek.
Tapi kemudian intensitasnya lebih tinggi.
Itu yang kita waspadai.
Kalau intensitas tinggi kan berarti kapasitas dari sungai-sungai yang ada ini.
Tidak hanya di Jakarta, di seluruh Indonesia.
Harus kita cek satu persatu.
Kita melakukan yang namanya walkthrough.
Kita ngecek semua tanggul yang ada sungai ada.
Di Jakarta, di Surabaya, di Semarang, seluruh lokasi.
Kalau ada tanggul yang kritis.
Ada tanggul yang perlu kita perbaiki, kita perbaiki.
Sehingga waktu itu kita lakukan karena kami mempunyai namanya.
Balai Wilayah Sungai di seluruh Indonesia.
Yang melakukan pengecekan seluruh sungai, walkthrough.
Untuk memeriksa tanggul-tanggul tersebut.
Jadi sekali lagi untuk mempersingkat.
Genangan itu pasti sudah terjadi.
Pasti akan terjadi begitu.
Tapi sudah ada persiapan, sudah ada antisipasi.
Dari pihak Pemda DKI dan juga Kementerian PUPR.
Jadi kita memang tidak bisa yang menghilangkan namanya banjir.
Banjir tetap jadi.
Tapi bagaimana kita menghilangkan.
Lama banjirnya, tinggi banjirnya.
Itu yang kita antisipasi.
Lama dan tinggi banjir itu yang perlu kita antisipasi.
Kalau dulu mungkin tingginya mungkin jadi 2 meter.
Lamanya mungkin 3 hari.
Kita dengan membuat normalisasi sungai.
Mungkin banjirnya menjadi tinggal 1 meter atau setengah meter.
Lamanya juga mungkin hanya 2-3 jam.
Itu yang kita lakukan.
Jadi kalau memang hujannya sangat besar.
Kalau hujannya normal dan bisa kita antisipasi.
Kapasitas sungai itu tersebut bisa mencukupi.
Sudah ada prediksi kalau misalnya ini luapan airnya sampai
Ya dari Bogor itu sampai jam 6 atau jam
Sudah ada prediksi bisa diselesaikan genangan airnya dalam berapa lama begitu, Pak?
untuk titik titik banjir yang seperti saya sebutkan tadi
Yang lokasi yang belum terjadi.
Tanggulnya belum dibuat.
Akan terjadi banjir di situ.
Air akan meluap melalui tanggul sungainya.
Karena memang itu titik yang tidak ada tanggulnya.
Tapi yang tanggul yang sudah jadi.
Itu tidak akan terjadi.
Airnya tidak akan melimpas dari tanggul.
Memang berharap dengan adanya kejadian ini.
Titik-titik yang tadinya tidak bisa dibebaskan tanahnya.
Bisa dibebaskan tanahnya.
Sehingga kita bisa melakukan pembuatan tanggul banjir di situ.
Terakhir himbauan untuk para masyarakat Jakarta.
Untuk mengantisipasi banjir kali ini, Pak?
Jadi ya saya pikir untuk masyarakat Jakarta tidak perlu khawatir.
Kami dari Kementerian PUPR sudah bekerjasama dengan Pemda DKI.
Dengan BNPB juga mengantisipasi hal yang tidak dimungkinkan.
Meskipun kita harus selalu waspada.
Tapi tetap kita bersama-sama lah.
Kita mengatasi banjir ini.
Saya kira tidak akan separah seperti tahun-tahun sebelumnya.
Karena kita sudah mengantisipasi bersama-sama.
Dan kami harap masyarakat cukup tenang.
Tapi tetap waspada.
Oke, siap. Terima kasih Pak Imam.
Selamat bertugas kembali.
Ratu, sekali lagi.
Siaga 3 di pintu air Manggarai dan mencapai ketinggian 800.
Selayaknya kita sebagai warga masyarakat Jakarta untuk tetap tenang.
Tapi tetap waspada karena pihak Pemda DKI Jakarta.
BNPB dan juga bahkan Kementerian PUPR juga sudah bekerja sama.
Menyediakan posko-posko siaga apabila memang banjir besar.
Untuk mewaspadai banjir yang akan datang. Ratu.
Baik, terima kasih atas informasi Anda.
Ivanrel Sumerah dari Bendungan di Manggarai.